Bank Indonesia mencatatkan utang luar negeri atau ULN Indonesia pada akhir Oktober 2017.
Mencapai 341,52 miliar dolar Amerika atau setara lebih dari 4.630 triliun rupiah.
Angka ini turun dibanding September 2017 yang mencapai 344,66 miliar dolar.
Kendati turun, total ULN Oktober 2017 masih tumbuh 4,8% secara tahunan.
Berdasarkan statistik ULN yang dirilis Bank Indonesia, ULN sektor swasta mencapai 168,31 miliar dolar Amerika.
Tumbuh 1,3% secara tahunan.
Sementara ULN sektor pemerintah mencapai 173,21 miliar dolar Amerika, tumbuh 8,4% secara tahunan.
Bank Indonesia mengklaim struktur ULN Indonesia pada akhir Oktober 2017 masih aman.

bank indonesia mencapai tiga ratus empat puluh satu lima puluh dua miliar dolar amerika tumbuh delapan empat persen secara tahunan